Menghadapi Thailand akan jadi laga krusial bagi timnas Indonesia.
Dan melawan tim Gajah Putih yang punya lini serang mematikan.
Tim Garuda akan menurunkan skuad berbeda dibandingkan saat melawan Timor Leste.
Laga ketiga Timnas Indonesia di Piala AFF 2018 melawan Thailand pada Sabtu pukul 19 waktu Indonesia Barat.
Akan jadi ujian berat.
Melihat agresivitas Thailand saat menggasak Timor Leste 7-0 di pertandingan pertama.
Tim Garuda diprediksi akan menurunkan susunan pemain yang berbeda dari laga sebelumnya.
Sebelum bertolak ke Bangkok, pelatih Bima Sakti juga telah menyatakan.
Akan memberi kesempatan kepada pemain yang belum bermain dan lebih berpengalaman.
Demi bisa mengontrol permainan. Yang pasti besok.
Untuk itu di sektor back sayap, Bima kemungkinan akan menurunkan Putu Gede.
Yang sudah kembali dari hukuman kartu merah.
Ia akan menggantikan Gavin Kwan yang main di laga melawan Timor Leste.
Sedangkan pada sisi kiri, Rizky Pora yang punya memori bagus membobol gawang Thailand 2 tahun lalu.
Bisa jadi opsi utama menggantikan Alfath Alfatir.
Di lini tengah, Evan Dimas masih jadi andalan yang akan ditemani Bayu Pradana.
Yang lebih berpengalaman dibanding Hargianto.
Di sisi sayap kiri, Andik Vermansah yang tampil apik pada laga kontra Timor Leste.
Nampaknya akan kembali diturunkan sejak menit awal.
Sementara di sisi sayap kanan, Riko Simanjuntak bisa jadi pilihan utama.
Dengan mengorbankan Febri Haryadi ke bangku cadangan.
Sementara untuk lini terdepan, kualitas dan peran duo naturalisasi.
Mampu mencuri poin di stasiun Raja Manggala, kandang timnas Thailand.
Dalam pertandingan lanjutan Piala AFF U23.
Yang akan dilangsungkan pada Sabtu malam nanti.
Misi berat Garuda Muda yang akan bertandang ke Stadion Raja Manggala Thailand nanti malam.
Mendapat dukungan penuh dari Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia PSSI.
PSSI berharap seluruh pemain tampil all out.
Demi menjaga asa lolos dari penyisian grup B.
Yang dihuni Indonesia, Thailand, Timor Leste, Singapura, dan Filipina.
Menanggapi banyaknya kritikan terhadap penampilan Timnas U23.
Yang tampil di luar ekspektasi.
Wakil Ketua Umum PSSI.
Berjanji akan melakukan evaluasi.
Pertandingan penting. Itu energi dan modal utama bagi kita semua untuk menapak lebih baik step by step. Event ini penting dan dukungan dari semua kita, dan saya mendengar beberapa pendukung Garuda yang datang di Bangkok juga menjadi salah satu energi bagi timnas kita.
Evaluasi tentang penampilan ini tentu kita prioritaskan.
Setelah nanti semua event ini selesai.
Kita percayakan kepada tim pelatih dan ofisial.
Dan yang terpenting, memberikan kepercayaan penuh.
Kepada pemain yang sekarang bertanding di squad AFF kita.
Kita semua berharap Indonesia mempertahankan peluang.
Untuk lolos ke babak semifinal.